Terima kasih Anda masih bersama kami.
Diduga alami depresi, seorang warga di Kabupaten Tulungagung nekat.
Memanjat pohon jati setinggi 15 meter.
Aksinya cukup menghebohkan warga karena ia bertahan di atas pohon selama 3 hari.
Beginilah aksi nekat Suprobo.
Warga Desa Ringin Pitu, Kabupaten Tulung Agung nekat.
Memanjat sebuah pohon jati setinggi 15 meter.
Aksinya cukup menghebohkan warga.
Karena dirinya bertahan di pohon jati selama 3 hari dan menolak untuk turun.
Selama 3 hari itu, pihak keluarga terpaksa memberi suplai makanan.
Dengan mengantarnya ke atas pohon.
Setelah dibujuk cukup lama.
Akhirnya Suprobo berhasil dievakuasi oleh tim SAR dengan peralatan memadai.
Meski dalam kondisi lemah.
Suprobo berhasil turun dengan menuruni anak tangga satu persatu.
Setelah turun, Suprobo langsung dibawa ke rumahnya.
Dan akan dimintai keterangan kepolisian.
Sampai malam juga mencari mungkin teman yang terdekat yang bisa mengajak.
Kita supaya kita himbau juga sudah dilakukan.
Sampai jam 3 malam ternyata juga nggak mau turun.
Jadi upaya-upaya dari keluarga juga ini sudah kita datangkan juga.
Upaya kami mendatangkan SAR dari Basarnas Trenggalek.
Untuk melakukan ya.
Hingga kini belum diketahui motif sebenarnya.
Pedagang buah ini nekat memanjat puncak pohon selama 3 hari.
Polisi masih meminta keterangan yang bersangkutan serta sejumlah saksi.
Aksi yang dilakukan Suprobo ini merupakan kedua kalinya.
Sebelumnya, Suprobo pernah naik atap genting dan tidur di atasnya.